Pencarian korban masih berlanjut di hari ke-11 pasca jatuhnya Lion Air di perairan Karawang.
KM Barunajaya yang sekarang menjadi kapal utama pencarian sudah berada di titik puing pesawat Lion Air.
Setelah kemarin menggantikan posisi kapal Victory milik Pertamina.
Sekitar 20 penyelam tim Basarnas dikerahkan untuk kembali menyusuri dasar laut.
Di titik kecelakaan pesawat Lion Air PKL Kipe di perairan Karawang.
Di hari tambahan pencarian selama 3 hari ini kondisi perairan lebih sepi.
Hanya terdapat 4 kapal dari sebelumnya sekitar 69 kapal.
Selain mencari korban, kini tim fokus mencari CVR yang diduga tertimbun lumpur dan puing-puing pesawat.
Untuk mengetahui perkembangan terbaru pencarian korban dan serpihan Lion Air PK-LQP,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim di JICT 2 Tanjung Priok.
Abdur, hingga sore ini apakah ada perkembangan
Terbaru dari tempat Anda melaporkan.
Ya, selamat sore Eva. Memang hingga sampai saat ini ada beberapa perkembangan.
Di mana pada hari-hari sebelumnya, 10 hari pertama, jumlah personil yang tim gabungan.
Yang ikut mencari korban puing-puing pesawat dan juga CVR ini berjumlah 1.396 orang.
Terhitung mulai dari tanggal 8 ini jumlah personil.
Dikurangi menjadi 220 orang.
Karena mengingat sampai saat ini memang sebagian besar korban sudah mulai ditemukan.
Sebagian besar puing-puing pesawat sudah mulai ditemukan.
Dan memang yang menjadi salah satu fokus lagi adalah pencarian CVR.
Hingga sampai saat ini CVR-nya masih belum ditemukan.
Karena adanya lumpur yang cukup tebal di dasar laut yang menyebabkan ping dari CVR tersebut.
Tertangkap lemah oleh pihak KNKT.
Dan kemarin KNKT pun juga sempat menyebutkan bahwasannya ada perkembangan terbaru untuk dalam pencarian ini.
Di mana tim gabungan akan melibatkan sebuah kapal pengeruk lumpur yang didatangkan dari Balikpapan kemarin.
Rencananya dalam 2 atau 3 hari ke depan akan datang di Jakarta.
Itu artinya besok atau lusa kapal tersebut akan sampai di Jakarta dan akan ikut dalam melakukan pencarian dari CVR ini. Eva. Ya Abdur, ada pernyataan.
Dari KNKT soal upaya mereka untuk membuka FDR dan menemukan ada beberapa kerusakan di pesawat Lion Air ini.
Salah satunya adalah airspeed indicator dan juga angle of attack yang berbeda antara pilot dan co-pilot.
Nah, ini bentuknya seperti apa dan seberapa besar pengaruhnya bagi penerbangan?
Ya Eva, apabila kita berbicara soal airspeed indicator, memang ini menjadi sangat penting sekali, Eva.
Karena memang salah satu nyawa dari pesawat ataupun juga penerbangan adalah kecepatan.
Jika pesawat tidak memiliki kecepatan, artinya pesawat tersebut tidak dapat melakukan penerbangan.
Ataupun juga bahkan juga manuver-manuver sehingga dapat saja menyebabkan stall atau jatuh begitu.
Dan selain itu kemarin juga KNKT.
Juga menegaskan kepada para awak media bahwasannya pada pesawat Lion Air PKLQP.
Ditemukan ada kerusakan pada airspeed indicator pada 4 penerbangan terakhir.
Di mana dari penerbangan dari Manado ke Bali sebelumnya ada kerusakan pada airspeed indicator.
Di mana setelah itu sang pilot melaporkan kepada para teknisi.
Kemudian para teknisi di Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai melakukan penggantian terhadap AOA.
AOA ini adalah angle of attack yang juga merupakan salah satu bagian dari airspeed indicator.
Dan setelah itu kemudian pada penerbangan dari Bali menuju Jakarta pada malam harinya.
Justru yang terjadi adalah AOA ini, AOA yang berada di dalam pesawat ini tidak menunjukkan hasil data yang sama.
Di mana terdapat perbedaan sebanyak 20 derajat antara AOA yang terdapat pada pilot.
Yang terdapat pada Copilot begitu.
Dan memang ini menjadi permasalahan sehingga data yang didapatkan tidak valid.
Kemudian pilot yang waktu itu menerbangkan pesawat tersebut juga sudah diwawancarai oleh pihak KNKT.
Dan hasil dari wawancara tersebut dijadikan sebagai rekomendasi bagi KNKT oleh KNKT kepada pihak Boeing.
Khususnya dalam pesawat Boeing 737 MAX 8 ini apabila terjadi masalah yang sama.
Di kemudian harinya.
Baiklah, Abdurrahim melaporkan langsung dari Pelabuhan JICT 2 Tanjung Priok.